Itu gue anggap sebagai pujian.
Kamu kok diam aja sih?
Gue penasaran banget sama cewek yang kemarin.
Gue gak pernah ngeliat tuh cewek kayak gitu.
Dia pasti anak baru di sini.
Kalau enggak, nggak mungkin dia berani kayak gitu.
Dia pasti tahu lu siapa.
Kita harus cari tahu siapa dia.
Pernah lihat nggak ada cewek yang tomboy?
Nggak ada ya?
Gak tau, Bang.
gak pernah liat
enggak gak ada
Mana Pak kemarin?
Kurang 5.000 loh.
Uangnya udah pakai dulu.
Yang soal 5.000 gak masalah.
Tapi jangan sering-sering.
Kemarin katanya ada preman tuh.
Yang pengen ngambil lahan.
Saya nggak berani apa-apa.
Kalau masalah itu mah udah diberesin sama anak buah gue.
dan preman itu pasti gak bakalan berani apa apa
Pasti gak bakalan berani balik lagi ke sana.
Ya, makasih, makasih.
Tadi ada dua cowok yang nyariin lu gitu.
Yang nyariin gue sih banyak.
Emang ciri-ciri mereka sendiri kayak gimana? Nah.
Dua cowok tersebut yuk.
Yang satu ganteng.
Naik mobilnya keren juga sih.
Ya satunya sih rambutnya agak panjang kayak perempuan.
Belum kapok juga ternyata mereka sama gue.
Ampun saya, Pak. Ampun.
kau tak akan menang
kau tak akan menang
Udah bikin hidupku jadi berantakan.
Kenapa gue udah iyain aja?
Pada saat gue disuruh jadi informan dari anak.
kau sudah menang
Gimana ya?
Kalau gue angkat.
Gue udah tau omongan Alex.
tapi kalau aku tidak mengangkat
Angkat.
Dia pasti bocorin rekaman suara gue.
Lama banget lu gak angkat nelpon gue.
Tadi gue ada.
Lu ada apaan, Lek?

Besok lo harus pantau keberadaan si Ian.
Dan kasih tahu ke gue.
Gue masih inget kok.
Oke. Kalau enggak, lu tahu resikonya apa.
Bukan cuma lu doang yang gue.
Kok lo bawa-bawa Nadine sih, Lex?
Ini kan gak ada urusannya sama urusan kita, Lex.

Ya suka-suka gue dong.
Kalau gue mau gebukin siapa itu terserah gue.
Kenapa Nadine dibawa-bawa sih?
Bener udah kacau.

Bener-bener udah lepas kontrol.
Lo harus tahu.
Lu gak bisa lari dari Alex.
Hahaha.
lo harus tahu
lo harus tahu
lo harus tahu
lo harus tahu
Lo ngerti lah.
Tadi ada Kinar di rumah gue.
Nanti yang ada kebaca kita.
Info dari Ian.
Kayaknya itu anak takut banget sama kita.
Atau sama gue gak tau.
Gini Lex, kalau menurut gue,
Kalau kita bikin begini terus ke Willy.
Gue yakin bakal kebaca banget sama anak aja.
Dan nanti mereka bakal balas dendam ke kita. Nah.
Kalau mereka sampai lapor polisi,
Nyari kita tangkepin satu persatu.
Lo mau kayak gitu? Ya gue juga.
Gue gak sentuh.
Gue cuma suruh anak-anak Falcon.
Untuk nyerang Ian.
Jadi Black Cobra aman.
Pakai tangan orang lain.
Kita cuci tangan deh.
Mantap, Lex. Pertahankan.
Tunggu, tunggu, tunggu. Itu gue anggap.
Kamu kok diam aja sih?
Kamu udah omongin juga kan?
Kayaknya aku gak bisa deh.
Soalnya aku kan harus persiapan buat kuliah di Singapura.
Lagian aku juga harus tahu situasi kampusnya.
Nyari kosannya juga.
Jadi mungkin aku harus bolak-balik ke Singapura.
Ya, emang sih pendidikan itu emang.
Kita harus bener-bener pikirin matang-matang.
Ini jarang-jarang, Boy.
Menurut aku ini kesempatan yang bagus banget.
Buat kita bantuin mama kamu bayar utang.
Gue jadi gak tega ngebohongin Reva kayak gini.
Dia baik banget sama gue.
Sampai mikirin.

Mendingan kamu gak usah mikirin soal utang.
Mama aku ke Adriana.
Soalnya sekarang mama aku tuh udah punya proyek.
Nanti mama aku yang urus semuanya.
Kita nggak usah ikut campur.
Gue sih ngerasa Boy sebenarnya udah ngomong ke mamanya.